Ada hotel terbaik sedunia di Pulau Dewata.
Bagaimana ya kalau staycation di sini?
Pastikan destinasi staycation yang dipilih aman dan nyaman.
Hotel Capella di Desa Keliki, Tegalalang, Gianyar, Bali salah satunya.
Hotel bergaya tenda mewah ini dinobatkan menjadi hotel terbaik di dunia.
Pada 2020, versi majalah wisata Travel and Leisure.
Didasarkan kriteria lokasi, kamar, pelayanan, fasilitas, dan makanan.
Saat masuk, suhu tubuh saya diperiksa dan koper disemprot disinfektan.
Saya pun harus menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Nah, sebelum memilih hotel, pastikan kita bisa mendapatkan informasi yang jelas.
Dari laman resmi hotel atau dari review tamu?
Salah satunya saya harus mengisi Health Declaration Form.
Ini berisi mengenai riwayat perjalanan saya, termasuk kondisi kesehatan.
Hotel ini berkonsep gaya hidup penjelajah Eropa yang berlayar ke Indonesia.
Mencari rempah-rempah dan hasil bumi.

Bahkan tamu diberi tas
Isi perlengkapan hidup dan tongkat untuk merasakan pengalaman menjelajah.
Terdapat 23 tenda dengan masing-masing jacuzzi.
Dan tenda saya kali ini adalah Naturalist Tent.
Artefak buku, lukisan, gambar, dan perabotan antik menghiasi kamar.
Beberapa di antaranya adalah koleksi pribadi sang pemilik.
Ini sebagai bentuk penghargaan.
Kepada kerajinan lokal dan warisan budaya yang kaya dari Indonesia.
Begitu saya masuk, wow, ini bukan tenda biasa.
Karena saya merasakan seperti berada di abad ke-19.
Terlihat dari desain interior, pemilihan warna, dan perabotannya.
Setelah tamu menginap, kamar dikosongkan selama
48 jam untuk dibersihkan dengan disinfektan dan menerapkan.
Jarak sosial. Untuk
Suhu tubuh saya kembali diperiksa dan menggunakan cairan pembersih tangan.
Terapis telah menggunakan masker penutup kepala dan sarung tangan.
Saat pijat, terapis melepas sarung tangan.
Hanya bagian belakang badan saya yang dipijat.
Setelahnya, perlengkapan diganti dan ruangan dibersihkan.
Lalu dikosongkan selama sekitar 3 jam.
Di ruangan pijat terdapat pohon nangka berbuah yang tumbuh subur.
Hal ini dikarenakan saat pembangunan hotel, sebagian besar pohon tidak ditebang.
Konservasi dan kelestarian alam begitu dijaga.
Destinasi staycation selanjutnya membuat saya seperti bersembunyi dari hiruk pikuk perkotaan dan polusi.
Sekalipun di tempat persembunyiannya, saya harus tetap menerapkan protokol kesehatan.
Yaitu pemeriksaan suhu tubuh, menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Hideout, villa bergaya bambu berada di Duda Selat Karangasem, Bali.
Terdapat 6 villa dan kali ini villa saya adalah Hideout Beehive.
Gerbang bisa dikunci, jadi tak usah khawatir untuk mendapatkan privasi.
Kedatangan saya disambut alas tunggal dan Sungai Sangsang.
Villa ini terdiri dari dua lantai dan berbentuk segi enam.
Kamar tidur utama berada di lantai atas dengan atap yin-yang, terhubung dengan bintang heksagram di lantai.
Di sini tak perlu lagi alat pendingin ruangan.
Di lantai dasar terdapat dapur, ruang tamu, dan kamar mandi dengan shower luar.

saya tidak bisa berpengalaman
Rasanya masih ingin berlama-lama di sini.
Saya mencoba bermain gamelan, ayunan, dan membaca buku di tengah sungai.
saya juga ingin berpengalaman
Memberikan waktu untuk diri sendiri dalam kesunyian, saya pun mengisi dengan olah nafas yoga dan meditasi.
Tak perlu lagi musik buatan karena suara alam begitu menenangkan.

Villa ramah lingkungan dan unik ini menjadi salah satu
Akomodasi Airbnb yang paling didambakan di dunia.
Villa ditopang dengan jutaan bambu lokal jenis tali petung.
Udah banyak penginapan-penginapan di tempat lain gitu yang kurang memperhatikan alam gitu, karena itu-itu aja.
Makanya dari kami punya ide untuk bikin yang beda gitu.
Yang beda, yang klasik, yang natural.
Dengan staycation di Indonesia aja kita turut berkontribusi bagi bangsa.
Semakin meningkatnya mobilitas wisatawan, aktivitas ekonomi akan dapat kembali berjalan.
Sehingga mempercepat sektor pariwisata untuk pulih kembali.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Bali.